Ini tentang kapal tenggelam di Pantai Batu Layar, Malaysia.
Ya, sebuah kapal yang membawa 62 warga negara Indonesia.
Tenggelam di Pantai Batu Layar, Johor Bahru, Malaysia, Sabtu 23 Juli 2016.
Sebanyak 8 orang dikabarkan tewas dalam kecelakaan tersebut.
Direktur Departemen Imigrasi Johor Rohaizi Ibrahim mengatakan
Kapal yang mengangkut puluhan warga negara Indonesia tersebut.
Terbalik hanya beberapa meter dari Pantai Batu Laya.
Sebanyak 34 orang penumpang lainnya termasuk 8 wanita selamat.
Dari insiden yang terjadi sekitar pukul 20 hingga 21 waktu setempat.
Operasi pencarian dan penyelamatan masih terus dilakukan.
Untuk mencari 20 orang penumpang lainnya yang belum ditemukan.
Dan selanjutnya sebanyak 8 orang dikabarkan tewas dalam kecelakaan kapal.
Yang terjadi pada Sabtu lalu. Ya.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait tenggelamnya kapal,
Melalui sambungan telepon.
Kita telah terhubung dengan Konsul Jenderal RI Taufikur Rijal di Johor Bahru, Malaysia.
Selamat pagi Pak Taufik, bagaimana perkembangan terkini terkait dengan
Tenggelamnya kapal di pantai Batu Layar Johor Baru.
Yang menewaskan warga negara Indonesia.
Apakah sudah diketahui penyebab tenggelamnya kapal tersebut?
Penyebab dari tenggelamnya kapal tersebut.
Disebabkan cuaca yang.
Dan gelombang ombak yang tinggi.
Sehingga pada saat.
Mereka berlepas dari pantai.
Ingin menuju Batam.
Kurang lebih 500 meter dari pantai.
Kapal tiba tiba mati mesinnya.
Dan kapal terombang ambing.
Dan akhirnya kapal terbalik.
Dan semua mereka yang berada di dalam kapal tenggelam.
Dan sebagian dari mereka.
Selamat dibawa ombak ke pinggir pantai.
Dan sebagian dari mereka.
Sampai saat ini.
Tim SAR Malaysia masih terus melakukan pencarian.
Apakah ini terjadi karena salah satunya adalah
Overload, terlalu banyak penumpang.
Dan sampai saat ini berapa banyak warga negara Indonesia
Yang sudah menjadi korban?
Sampai kemarin sore.
Dan kita sudah mengecek ke rumah sakit.
Ada 8 orang jenazah warga negara Indonesia.
Terdiri dari 6 orang laki-laki.
Dan tiga orang wanita.
Yang menjadi korban dari tenggelamnya kapal tersebut.
Ya, Pak Taufik, tadi dikatakan di berita sebelumnya.
Ada kurang lebih 20 orang lagi masih dicari.
Bagaimana perkembangan tentang pencarian korban lain, Pak?
Sampai kemarin sore.
Kita berkoordinasi dengan pihak terkait.
Itu tim SAR Malaysia di Johor.
Bahwa mereka atas perintah.
Akan terus melakukan pencarian.
Sampai beberapa hari ke depan.
Dan sampai ada perintah berhenti untuk mencari.
Dan pagi ini juga.
Kita akan melakukan koordinasi.
Tentang hasil pencarian mereka pada malam hari ini.
Terima kasih Pak Taufikur Rijal.
Konsul Jenderal KJRI Johor Bahru.
Telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Today.